Dan kembali kita bergabung bersama rekan-rekan di Gedung Bawaslu Republik Indonesia.
Untuk memantau bagaimana eskalasi situasi dan juga kondisi saat ini.
Adanya peningkatan tensi dari aksi massa yang berkumpul di depan gedung Bawaslu Republik Indonesia.
Walaupun tadi memang sekitar pukul 20 lebih 40 waktu Indonesia Barat.
Berdasarkan informasi, massa yang tadinya berkumpul dalam hari ini tanggal 21 Mei.
Sudah membubarkan diri, tetapi tampaknya eskalasi situasi tersebut sedikit berubah.
Saat ini aparat pengamanan.
Masih diturunkan untuk melakukan sterilisasi terhadap Jalan MH Thamrin, Wahid Hasyim dan juga sekitarnya.
Belum diketahui penyebab dari meningkatnya ketegangan.
Kita juga barusan melihat aparat keamanan mengamankan beberapa orang.
Yang terlibat dalam kerusuhan di depan gedung Bawaslu Republik Indonesia.
Kita bisa melihat dari.
Gambar saat ini atau laporan langsung dari Gedung Bawaslu Republik Indonesia.
Situasi tampak mereda.
Kepolisian juga atau aparat kepolisian telah menangkap.
Tadi kita lihat dari gambar telah menangkap beberapa orang yang diduga terlibat dalam kerusuhan pada malam hari ini.
Polisi tampak berlarian ini mengejar sejumlah demonstran.
Yang diduga sebagai provokator dari meningkatnya ketegangan dalam aksi massa pada malam hari ini.
Kami masih menunggu laporan langsung atau bagaimana situasi.
Penjelasan dari situasi saat ini dari rekan-rekan kami.
Bagaimana kondisi di gedung Bawaslu Republik Indonesia khususnya?
Untuk para pengguna kendaraan roda 2 dan juga roda 4 yang biasa melewati Jalan MH Thamrin dan sekitarnya.
Khususnya untuk malam hari ini disarankan untuk mencari jalur alternatif lain.
Dikarenakan tidak kondusifnya.
Jalan MH Thamrin dan juga sekitarnya pada malam hari ini.

kami masih menunggu laporan langsung atau bagaimana situasi

Sampai dengan nantinya sekitar tanggal 25 Mei.
Untuk menjaga kondusivitas.
di wilayah jawa tenggara
Dari situasi terkini pasca penetapan hasil rekapitulasi pemilu presiden dan juga legislatif.
Belum diketahui secara pasti ada berapa orang yang diamankan oleh petugas kepolisian atau aparat kepolisian pada malam hari ini.
Dan apa sebenarnya trigger pertama yang mencetuskan naiknya ketegangan dari kerumunan massa yang memang
Walaupun sebagian besar sudah meninggalkan depan gedung Bawaslu Republik Indonesia pada pukul 20.40 waktu Indonesia Barat.
Pasca sholat tarawih secara berjamaah tadi.
Masa sudah membubarkan diri pasca sholat tarawih sekitar pukul 20.40 waktu Indonesia Barat.
Dengan adanya kesepakatan antara massa yang melakukan aksi dan aparat kepolisian untuk meneruskan kembali aksi pada besok 22 Mei 2019 pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Ampun deh. Gue suruh naik lagi lah. Iya. Ini.